Diduga karena sopir mengantuk, sebuah truk tangki bermuatan bahan bakar minyak terguling di Jalan Raya Banyuwangi Situbondo Kamis siang.
Akibat kejadian ini kondisi truk ringsek setelah menghantam pembatas jalan dan jembatan.
Truk tangki bahan bakar minyak milik PT Puspita yang dikemudikan oleh Ahmad Solihin, warga desa Dadapan terguling di Jalan Raya Bulusan, Banyuwangi, Kamis siang.
Akibat kejadian ini, truk mengalami ringsek setelah menghantam pembatas jalan dan sebuah jembatan.
Kecelakaan tunggal ini berawal saat truk melaju dari arah selatan menuju ke utara untuk melakukan pengisian ulang BBM.
Diduga sopir mengantuk. Truk tiba-tiba hilang kendali dan menghantam pembatas jalan dan jembatan.
Kondisi truk yang ringsek dan hampir masuk ke sungai membuat proses evakuasi berjalan lama dengan mengerahkan dua alat berat.
Kendaraan tangki tersebut berjalan dari arah selatan.
kondisi truk yang ringsek dan hampir masuk ke sungai membuat proses evakuasi berjalan lama dengan mengerahkan dua alat berat

Pengisian ulang bahan bakar minyak milik PT Puspita guna kepentingan lebih lanjut.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas dari dua arah sempat terganggu hingga beberapa jam. Jovi Zamani.